Widodo sudah tiba di lokasi kunjungan pertama, yakni di Kabupaten Agam, tepatnya di Simpang Buki Batabuah.
Yang merupakan salah satu lokasi terdampak banjir lahar dingin yang terjadi pada 11 Mei lalu.
Nah, rencananya memang pada rencana awal Presiden Joko Widodo ini akan mengunjungi dua kabupaten.
Yakni Kabupaten Agam dan juga Kabupaten Tanah Datar.
Namun dikonfirmasi lagi bahwa saat ini Presiden Joko Widodo ini hanya akan mengunjungi Kabupaten Agam.
Lokasi pertama di tempat saya melaporkan ini lokasi terdampak di Simpang Bukit Batabua.
Yang merupakan lokasi terdampak dan masih ada sejumlah kegiatan pembersihan.
Material-material banjir begitu, kemudian juga material bangunan yang tergerus akibat banjir lahar dingin.
Dan nantinya usai peninjauan di lokasi pertama, Presiden Joko Widodo ini akan mengunjungi posko pengungsian.
Yang masih di Kabupaten Agam, Adisti dan Saudara.
Dan jaraknya memang tidak jauh dari lokasi terdampak di mana Presiden Joko Widodo akan melakukan kunjungan yang pertama.
Nah, visual yang bisa Anda lihat, visual terkini, Presiden Joko Widodo sudah tiba bersama dengan Ibu Iriana Joko Widodo.
Kemudian juga didampingi sejumlah petinggi begitu kalau yang kami dapat informasinya.
Ini Presiden Joko Widodo didampingi oleh Kepala Basarnas Marsdia Kusworo, Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto,
Kemudian juga tentu didampingi oleh Gubernur Sumatera Barat Mahyeldi Ansarullah, kemudian Bupati Agam Andri Warman.
Ada juga sejumlah petinggi yang turut mendampingi Presiden Joko Widodo seperti Menko PMK Muhajir Effendi.
Yang nantinya ini akan mengunjungi Kabupaten Tanah Datar untuk kemudian meninjau lokasi terdampak.
Dan juga memberikan bantuan juga santunan.
Di lokasi ini, Adisti.